Adik pembantu itu gak bakal on time, Ra. Bener banget. Itu Winda. Eh, hai Win! Makasih ya, Winda. Iya, sama-sama, Ki. Oh ya, mending sekarang lo

Kita cabut aja. Vi, ayo dong. Kok diem aja sih? Aduh, Ra, sorry deh kalau lo gak temenan sama Winda, ya gue juga gak temenan sama lo. Kan Winda saudara gue.